Tidak tahu, Yang Mulia.
Saudara sudah berapa lama mendampingi suami saudara untuk menjadi polisi?
Kurang lebih mungkin 20 tahunan.
Tidak pernah hadir dalam upacara pemakaman bagi seorang anggota Polri sedikitpun?
Sering, Yang Mulia.
Tahu nggak syarat-syaratnya apa supaya mereka mendapatkan kehormatan pada saat pemakaman?
Saya tidak tahu persis.
Saudara tidak tahu persis.
Untuk mendapatkan penghargaan seperti itu berarti yang bersangkutan tidak boleh mendapatkan cemar sedikit pun.
Atau noda dalam catatan karirnya.
Faktanya almarhum Joshua kemudian dimakamkan dengan kebesaran dari kepolisian.
Kalau seandainya dia seperti yang saudara sampaikan.
Tadi mendapatkan melakukan pelecehan seksual.
Saudara, tentunya dia tidak akan mendapatkan hal itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apa yang saudara sampaikan pada saat pelecehan mengenai dalih pelecehan tadi?
Sampai hari ini pada akhirnya Mabes Polri membatalkan SPDP mengenai hal itu.
Yang terjadi adalah memang Yosua melakukan kekerasan seksual.
Pengancaman, dan juga penganiayaan dengan membanting saya 3 kali ke bawah.
Itu yang memang benar benar terjadi.
Kalaupun Polri memberikan pemakaman seperti itu.
Saya juga tidak tahu, mungkin ditanyakan kepada institusi Polri.
Kenapa bisa memberikan penghargaan kepada orang yang
Sudah melakukan perkosaan dan penganiayaan.
Serta pengancaman kepada saya, Bhayangkari.
Saudara tahu akibat peristiwa di rumah Duren 3, 95.
Orang polisi diajukan ke kode etik.
Dan ini peristiwa terbesar dalam sejarah kepolisian.
Dari pernyataan saudara tadi, saudara menyudutkan kembali mengenai dari Mabes Polri.
Sangatlah tidak adil dengan statement saudara seperti itu.
Saya tidak pernah menyudutkan institusi Polri.
Di mana suami saya sangat mencintai institusi Polri dan seragamnya.
Saya pun tidak pernah bersuara dan menyampaikan apa yang saya rasakan selama ini.
Saya hanya diam saja karena saya ikhlas menjalankan semua ini.
Karena saya hanya berserah sama Tuhan.